Korban tewas akibat gempa dahsyat magnitudo 7,8 yang mengguncang Turkiye dan Suriah terus bertambah.
Jumlah korban jiwa akibat gempa pada Senin pagi waktu setempat sudah melebihi 4.300 orang.
Dan berikut dampak gempa yang dialami kedua negara berdasarkan data yang dihimpun dari tim CNN Indonesia.
Geoscience Jerman melaporkan pusat gempa berada di kedalaman 10 km di dekat kota Gaziantep. Gempa terjadi sekitar pukul 4.17 pada Senin 6 Februari. Menteri Dalam Negeri Turkiye Suleyman Soylu mengatakan 10 kota terkena dampak gempa, yakni Gaziantep, Kahramanmaras, Hatay, Osmaniye.
Osmaniye, Adiyaman, Malatya, Sanliurfa, Adana, Diyarbakir, dan Kilis.
Wilayah yang paling parah terguncang bencana ini adalah kota Gaziantep karena merupakan epicentrum gempa.
Sementara itu di negara tetangga Suriah, wilayah yang terkena dampak gempa sebagian besar di Aleppo, Hama, Latakia, dan Tartus.
Pada Senin siang tercatat ada lebih dari 60 gempa susulan.
Terjadi sepanjang hari, termasuk satu gempa susulan berkekuatan 7,5 magnitudo.
Pusat gempa berada sekitar 80 km dari pusat gempa sebelumnya di kota Gaziantep, Turkiye.
Pada Senin malam, Kepala Badan Manajemen Bencana dan Darurat Turkiye Yunus Sezer melaporkan lebih dari 2.900 orang tewas dan lebih dari 15.800 orang terluka akibat gempa.
Sementara di Suriah, sedikitnya 1.451 orang tewas dan jumlah korban tewas ataupun luka kemungkinan masih bisa bertambah karena sampai saat ini upaya pencarian dan evakuasi korban masih berlanjut.